Pria berinisial DA, tersangka pelaku pemutilasi mayat di dalam koper merah, tiba di markas Polres Bogor Sabtu pagi.
Ia ditangkap di wilayah Yogyakarta pada Jumat.
Jejak tersangka terkuak berkat olah TKP Inafis dan tim forensik yang berhasil mengidentifikasi tubuh korban mutilasi Rabu lalu.
Hasil pemeriksaan menunjukkan tersangka adalah seorang sopir taksi online yang memiliki hubungan sesama jenis dengan korban berinisial R.
Keduanya diketahui tinggal bersama di sebuah apartemen di kawasan Cisauk, Tangerang sejak 4 bulan lalu.
Berdasarkan pemeriksaan, motif tersangka melakukan pembunuhan karena marah.
Korban memaksa berhubungan intim.
Tersangka DA menusuk korban dengan senjata tajam di apartemennya dan selanjutnya memutilasinya karena panik.
Dari tangan tersangka, polisi menyita barang bukti senjata tajam dan buku tabungan.
Diduga tersangka juga menguras isi tabungan korban 30 juta rupiah.
Sementara ini untuk pendalaman ke arah sana.
Dalam bentuk kelainan psikologis, LGBT atau lain-lainnya.
Kami akan lakukan pendalaman dengan menggunakan psikologi ya, atau psikiater juga.
Sebelumnya, setelah menangkap tersangka pada Jumat, polisi kembali mencari potongan tubuh korban.
Yaitu kepala dan kedua kaki yang dibuang di sekitar jembatan Sungai Cimanceri, Kabupaten Tangerang.
Namun hingga Jumat malam petugas tidak menemukan potongan kepala dan kedua kaki korban.
Diduga bagian tubuh tersebut hilang terseret arus air setelah dibungkus plastik dan dibuang ke sungai.
Selain gagal menemukan sisa potongan tubuh, polisi kesulitan mencari barang bukti utama, alat.
Gerinda yang dipakai tersangka memutilasi korban.
Sebelumnya pada Rabu 15 Maret, warga Desa Singabangsa, Kecamatan Tenjo, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Tapi dewasa ya.
Digegerkan oleh penemuan mayat tanpa kepala dan kaki di dalam koper berwarna merah.
Pada mayat berjenis kelamin laki-laki itu terdapat tato di lengan kiri bergambar manusia abstrak.
Dalam kasus ini, Kepolisian Resor Bogor membentuk tim khusus.
Selang 2 hari sejak jenazah ditemukan.
Tim Liputan CNN Indonesia.